Sejumlah transportasi umum mengizinkan penumpangnya untuk membawa sepeda.
Dan salah satu moda raya terpadu atau MRT Jakarta.
Yang mengizinkan penumpangnya untuk membawa sepeda lipat ke dalam kereta.
Bersepeda, bagi sebagian orang mungkin hanya salah satu jenis olahraga.
Yang bisa dilakukan di akhir pekan.
Namun ada juga yang menjadikan sepeda sebagai sarana transportasi sehari-hari.
Terutama di kota besar seperti Jakarta.
Wah, capek juga habis goes.
Pemprov DKI Jakarta sekarang ini sudah mendukung pengguna sepeda.
Seperti adanya jalur sepeda khusus, kemudian juga aturan.
Aturan untuk pengguna sepeda di jalan raya sudah dibuat semuanya.
Dan juga nih tambahannya adalah sarana transportasi publik seperti MRT.
Sudah mendukung untuk membawa sepeda lipat ke dalamnya dan melanjutkan perjalanan.
Seperti saya sekarang, saya akan melanjutkan perjalanan menuju kawasan Senayan.
Karena saya udah gowes dari tadi, udah cukup capek nih.
untuk mengikuti perjalanan
Tenaga, saya akan melanjutkan perjalanannya menggunakan MRT.
Untuk warga DKI Jakarta yang giat bersepeda,
Moda Raya Terpadu atau MRT Jakarta mengizinkan penumpangnya untuk membawa sepeda.
Namun yang boleh dibawa ke dalam kereta hanya sepeda lipat saja.
Dengan ukuran tidak lebih dari 70 x 48 cm.
Penumpang yang membawa sepeda diperbolehkan menggunakan.
Lift untuk masuk ke dalam stasiun.
Dengan catatan tetap mengutamakan pengguna prioritas.
Namun, jika tetap ingin menggunakan tangga atau eskalator, bisa menjadi alternatif lain.
Untuk teman-teman yang bawa sepeda lipat bisa dibawa ke dalam stasiun.
Bisa dibawa untuk naik kereta, nanti ketika masuk ke dalam stasiun bisa menggunakan lift atau elevator.
Lalu turun atau naik sampai ke platform, nanti masuk ke kereta.
Kita sediakan ruang yang cukup lebar itu di area kereta.
Bagi para penumpang MRT yang ingin membawa sepeda lipat ke dalam kereta,
Jangan lupa juga untuk menjaga kenyamanan penumpang lain.
Pegiat sepeda yang juga Ketua Umum Trivolt Owner Community, S. Purwanti,
Membagikan tips untuk membawa sepeda di angkutan umum.
Perhatikan lipatan dari sepeda itu sendiri, setidaknya tidak mengganggu penumpang lain.
Dalam hal ini silakan dilipat dengan rapat.
Izin membawa sepeda lipat menaiki MRT memberi kemudahan bagi warga yang sering menggunakan sepeda sebagai sarana transportasi.
Sering, sering, sering juga, sering kok.
Karena dia bisa dilipat, jadi kan kita bisa masuk dengan gampang.
Terus kadang-kadang mereka juga ada liftnya.
Terus dari staff-staff dari MRT-nya juga sering ngebantu kita. Gitu.
PT MRT Jakarta sudah memasang aturan membawa sepeda lipat dalam bentuk poster di setiap stasiun.
MRT Jakarta juga menjamin penumpang yang membawa sepeda lipat.
Tidak akan mengganggu kenyamanan penumpang lain.
Akhirnya saya sampai juga di kawasan Senayan setelah menggunakan MRT.
Ternyata fasilitas MRT sudah sangat memadai untuk membawa sepeda lipat.
Jadi untuk Anda nih yang hobi beraktivitas menggunakan sepeda lipatnya,
Tidak khawatir lagi untuk berjalan jauh untuk menyambung perjalanan menggunakan MRT ke lokasi tujuan.
Tim Liputan CNN Indonesia.